Kan aneh aja gitu.
Seperti bau mulut, konstipasi atau sembelit, dan obesitas.
Apa bedanya ketika internet masuk dan sebelum internet masuk?
Tetapi juga pola placemaking yang akan menjadi creative and commercial hub.
Dan tidak tergantung seberapa banyak orang yang bergantung pada antibiotik.
Nah, kalau bicara tentang perilla atau shisho tadi, shisho itu di masakan Jepang.
Yang pasti punya tabungan, pasti punya uang.
Lalu yang kedua adalah saya pikir tadi ya.
Dengan penyebaran monkeypox tersebut.
Bukan kelihatannya doang enak, tapi emang beneran enak.
Melalui platform TikTok.
Tapi bagaimana dengan anak-anak muda gitu?
Nah, jadi di dalam kajian antropologi misalnya.
Dalam peristiwa penembakan mahasiswa.
Sebagai pihak yang menyelenggarakan listrik dari negara itu.
Stop produksi produsen tahu tempe di Tasikmalaya.
Kami akan ajak masyarakat, kita pertahankan bersama.
Memerlukan waktu 2 sampai 3 bulan bergantung pada kelangsungan hidup kupu-kupu dalam siklus hidupnya.
Di saat timnya buntu, jarang nih yang punya.
Sama halnya juga dengan modal usaha, Mbak.
Pramono Anung bersama menteri lain membagikan suasana perkemahan.
Baik Mbak Prita, apa sebenarnya yang membedakan antara utang produktif dengan juga utang konsumtif?
Sari kemudian membuatkan kebun bagi warga prasejahtera di sekitar wilayah tempat tinggalnya.
Untuk tidur yang membuat kita serasa berada di hotel kapsul berjalan.
Tes C-reactive protein untuk mendeteksi keparahan peradangan.
Dan gejalanya tentunya adalah sindroma kuning atau demam kuning.
Juga masih jelek di bidang itu.
Yang ada di DKI Jakarta.
Camilan khas ini cocok dijadikan sebagai oleh-oleh.
Sekali lagi terima kasih banyak Fajar Nugros dan juga Dimas Anggara.
Yang diikuti oleh 1.500 startup dari 85 negara.
Kalau tadi kita melihat di puskesmas sendiri ada sejumlah warga yang berjalan dengan tertib.
Setiap pengendara sepeda motor yang hendak memanfaatkan jembatan ini dikenakan tarif Rp2.000 sekali melintas.
Seperti apa ya kepada masyarakat agar lebih mengenal potensi gempa yang terjadi karena Indonesia rawan dari bencana.
Itu yang kemudian menjadi tantangan utama bagaimana memulihkan kepercayaan masyarakat.
Market hit, and they try to scale the business.
Kakak dari Maret ngapain aja, Kak?
And I become an SMEs. But the main problem is that a lot of those SMEs, they have not.
Iya, benar benar yang dia menang nasional juga.
Think like, for example, a
Masalah lingkungan, masalah hak asasi manusia, dan seterusnya. Demikian. Ya.
Kalau kita pakai tim-tim begitu kadang-kadang nggak sampai, Pak.
Sejak masa Soekarno sampai sekarang.
Wah, panjang juga ya.
Selama dipakai, debit air cenderung stabil.
Oh, ternyata maksud dia tuh begini gitu kan.
Dan enam orang ditangkap serta 55 orang lainnya didenda karena perilaku ofensif.
Karena tadi Bu Mei sudah sampaikan ya, itu supaya terasa gitu ya, itu gimana?
Masyarakat Indonesia memang luar biasa.
Sedangkan periuk besar dijual seharga Rp350.000 per buah.
In the major cities of Indonesia.
Kurangi makanan berlemak dan tinggi kolesterol.
Malah akhirnya cangkangnya tidak sempurna.
Ya bisa jadi dampak yang baik lah.
Kangen sih sama keluarga dan juga rumah kan.
Mas Gibran, pengelolaannya seperti apa berarti, Mas?
And we have over 17,000 islands. But for the brand owners, that create a very big challenge. If you wanna create kind of like
Yang terbaru, kasus penipuan terjadi di Makassar.
Di mana di sana itu diberikan nilai-nilai tentang kebangsaan, misalnya makna dari merah putih gitu ya.
Di salah satu perguruan tinggi di Kabupaten Sambas.
Banyak luka dalam di lutut kayak.
Juga pakai dua kan, nanti kalau PLN mati turbin nyala.
Saya cobain yang savory atau gurih, isiannya banyak.
Jadi artinya dari sisi penyiapan mengenai perhitungan pembiayaan ini harus disiapkan oleh BPJS.
Ketika tidak diperpanjang pada masa waktu surat tugasnya habis, mau nggak mau mereka akan kembali.
Apa namanya, di situlah ego berperan.
Penutupan jalan ini bersifat situasional.
Agar infrastruktur ini terbangun lebih cepat lagi.
Kita bisa nonton film ini dan kita bisa mengetahui bahwa ada loh adat di sebuah daerah.
Fintechnya sih, oh luar biasa kita.
Oke. Ya ini kita udah masuk season 3. Masih bersama.
sejauh ini belum bisa maksimal kemarin di sea games dua ribu dua puluh satu
Kebocoran pipa air juga dapat menyebabkan air yang dialirkan ke rumah pelanggan menjadi berbau.
Di sini saya melihat bagaimana gunungan sisa APK.
Ya kalau dari gue sih Indonesia Patriots ya sampai sekarang performanya oke banget lah.
Banyak yang mesti dikorbankan juga.
Ada dari yang lain-lain termasuk orang rokok dan.
Untuk kita tampilkan lebih tinggi lagi dan pariwisata kita lebih meningkat.
Nembak tiga angkanya agak kurang pasti ya mungkin.
Nah, Chief gimana ngelihat perkembangan apa ya?
Every individual, every human, every person.
Yang disebabkan oleh virus dari hewan atau zoonosis.
Harusnya menjadi tanggung jawab kita semua ya, bukan hanya para penderita diabetes, tapi kita bukan hanya para dokter.
Langkah ini sebagai strategi untuk mempercepat pensiun dini atau berakhirnya pembangkit listrik bersumber bahan bakar batu bara.
Sehingga jika ada pengulangan, proses mencari indukan kupu-kupu baru yang ditelitinya dapat terbilang mudah.
Kalau misalnya yang lagi latihan, kalau misalnya sakit.
Karena mereka akan mencoba bersaing memberikan tarif yang lebih kompetitif kepada konsumen dengan segala tingkat hitungan masing-masing juga terkait dengan risiko.
Dan ini berbalapan gitu dengan tingkat kepercayaan masyarakat.
Di KPPU melakukan penelitian, Bu, yang ada terkait dengan penetapan tingkat suku bunga.
Kalau masa inkubasi lebih pendek, maka kemungkinan menular lebih besar.
Seperti nasi kuning hingga varian dimsum.
Media dan sekarang ada hal-hal yang berkaitan dengan kehidupan kita sehari-hari seperti belanja.
Akibat kejadian adanya terjangan tornado seperti apa?
Lokasi yang tidak begitu jauh dari rumahnya membuat Sari bisa melihat perkembangan kebun dapur.
Untuk biar anak-anak ini nggak keluar rumah, karena kan lehernya kan dikasih biru-biru, nanti.
Penyebab migrain belum diketahui secara pasti.
Janjinya sebelum menjadi presiden.
Lu nemu dari mana tuh, gue baru denger.
Seperti itu tuh menjadi penting.
Dan mereka saling bunuh-membunuh antar ganti, saling bergantian dinasti-dinasti politik yang kuat.
Kelompok bersenjata Papua adalah kelompok teroris.
Mulai 15 Juli hingga 13 Agustus mendatang.
Coba kita kalibrasi ke Depak.
Untuk melakukan perjalanan jauh menggunakan mobil bahan bakar konvensional maupun mobil listrik.
Sehingga kemudian dokternya akan merasa terbantukan untuk memberikan diagnosis.
Grupnya di gimana di? Kayak neraka banget tuh.
Untuk itu, tidak ada pilihan bagi publik selain melakukan perlawanan.